Ahmad Dhani yang seharusnya bisa keluar rutan tanggal 2 Maret lalu.
Sesuai masa penahanan yang diterbitkan Pengadilan Tinggi Jakarta.
Harus tetap berada di dalam rutan.
Hal ini terjadi setelah pihak Pengadilan Tinggi Jakarta.
Mengeluarkan perpanjangan masa penahanan Dhani selama 60 hari ke depan.
Dhani memprotes perpanjangan itu karena hingga kini.
Dirinya tidak mendapat penjelasan dan alasan yang menyebabkan.
Adanya perpanjangan masa penahanan tersebut.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.